Anda kembali bersama kami di After 10.
Kementerian Perindustrian menargetkan 1.000 teknopreneur pada tahun 2000.
Dan karena itu kementerian akan memberikan pelatihan bagi 4.000 pelaku industri kecil dan menengah.
Hal ini sebagai upaya menyiapkan generasi muda menghadapi revolusi industri keempat.
Sekitar 500 peserta hadir dalam Meet Up CNN Indonesia di Balai Diklat Industri Denpasar Sabtu pagi.
Peserta Meetup CNN Indonesia yang bekerja sama dengan Kementerian Perindustrian ini.
Berasal dari kalangan mahasiswa, dosen, dan para pengusaha muda industri kecil dan menengah.
Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto mengajak generasi milenial untuk siap dengan revolusi.
Teknologi digital akan menjadi kunci peningkatan produktivitas tenaga kerja.
Untuk itu, Kementerian Perindustrian telah mengoperasikan Makerspace di 6 kota di Indonesia.
Di kota Surabaya, Semarang, Bandung, Denpasar, Batam, serta Makassar.
Serta pelaku kreatif marketing.
Termasuk pameran startup dan hasil industri kecil dan menengah yang telah menggunakan fasilitas.
Makerspace yang ada di Denpasar.
Jadi aplikasi-aplikasi yang dibuat itu cukup menjanjikan, seperti ada transportasi, kemudian ada digital.
Iklan, advertising, dan juga marketplaces itu mereka rata-rata unik.
Jadi berbeda dengan apa yang sudah ada di pasar hari ini.
Kemudian juga ada yang langsung membuat produk seperti produk kria.
Bahkan yang menarik ada yang membuat gamelan.
Yang merestrukturisasi atau membangkitkan rekonstruksi gamelan-gamelan tua.
Jadi ada gamelan yang sudah 150 tahun kemudian direkonstruksi sehingga bisa membuat gamelan lagi.
Dan bahkan dibuat model gamelan yang untuk anak-anak beratnya 2 kilo.
Sehingga tentunya ini mendorong agar budaya tradisional atau musik tradisional ini terus tumbuh.
Sehingga anak-anak tidak hanya mudah.
Bermain harmonika, piano, dan yang lain, tetapi mudah juga bermain dengan instrumen gamelan Bali.
Ini terjadi karena dukungan kementerian.
Jadi mereka menggunakan fasilitas yang ada di Becik ini, yang tadi disampaikan kalau tanpa ini mereka sudah tergusur.
Jadi mereka hadir di sini karena fasilitas yang disediakan oleh pemerintah.
Pelaku industri kecil dan menengah pun terbantu dengan fasilitas yang bisa dipakai secara gratis di makerspace tersebut.
Kita memanfaatkan fasilitas yang ada di BDI, itu namanya bikin makerspace.
Kita sangat terbantu sekali ya, jadi saat kita membutuhkan alat-alat untuk proyek-proyek kita, jadi kita buat.
Kita juga belajar banyak berada di komunitas ini.
Kita sering bertukar pikiran, kadang membuat kolaborasi bareng gitu.
Karena kan biasanya orang pikir kalau melestarikan sesuatu yang tradisional seperti ini.
masa sih nggak bisa memanfaatkan
Memanfaatkan teknologi terbaru gitu.
Kementerian Perindustrian mempersilahkan masyarakat memanfaatkan pelatihan.
Co-working space, ataupun inkubator bisnis yang ada di Balai Diklat Perindustrian.
Makerspace yang ada diharapkan menjadi wadah produktif.
Untuk menghasilkan generasi yang kompeten di bidang multimedia, animasi, kriya, serta barang seni.